Bilang karena sekarang gak ada yang ngurus parkiran sama retribusi pedagang.
Di pasar beda dengan di jalan.
Ada pihak yang terkait dengan pengolahan dan masalah keamanan.
Kalian harus berkoordinasi dengan baik dan cantik.
Kalau kita nggak balik lagi ke pasar.
Kamu cari dua orang.
Satu orang buat jaga parkir, satu orang lagi buat mungut retribusi dari pedagang.

Bikin foto produk dulu di rumah Serena. Tadinya mau bikin foto produk di pabrik kicimpring, tapi.

Takutin itu apa kalau ketemu sama Kang Ujang? Apa ya? Takut perasaan itu semakin mengganggu.
dia hantar dibukai ke rumah bisa pergi ke as intentereptidur nyuar trauma
Agus sama Yayat.
Sudah diisi orang kita semua.
Kita biarin kosong dulu aja.
Biar orang yang memang menggeser.
Naruh dulu orang-orangnya.
Biar kita tahu.
Siapa sebenarnya mereka?
Kita ukur kekuatannya.
Kita tahu harus gimana.
Terus sekarang kita ngapain?
Kamu menghadap dulu sama pengelola pasar.
Gak ada yang ngurus parkiran.
Sama retribusi pedagang.
Di pasar beda dengan di jalan.
Ada pihak yang terkait.
Dengan pengelolaan dan masalah keamanan.
Kalian harus berkoordinasi.
Kalau kita nggak balik lagi ke pasar.
Kamu mau kerja apa?
Saya punya temen yang kerja di leasing.
Mereka butuh tenaga buat narik unit.
Kendaraan yang gagal bayar.
Itu kayaknya cocok buat kamu.
Itu nggak cocok buat saya.
Kamu mau kerja di mana?
Memangnya kamu punya ijazah apa?
Kerja di sana.
Nggak perlu ijazah apa apa.
Memangnya kamu mau kerja di bank mana?
Yang buatin minum siapa?
Di rumah ini cuma ada saya.
Gak ada orang lain?
Gak ada pembantu.
Biasanya kan yang buatin minumnya saya.
Itu kalau di pabrik.
Sekarang kan Kang Sukanta lagi jadi tamu di rumah saya.
Kalau jus kan bikinnya lama.
Tinggal tuang ke gelas.
Kalau air putih.
Saya udah sering.
Ini lagi gini aja. Ah, iya.